Ditemui di gedung PMII Paseban Senen, Jakarta Pusat pada Rabu,
Caimin mengaku siap memberi keterangan apa pun sesuai permintaan KPK.
Diketahui bakal calon wakil presiden pasangan Anies Baswedan ini sedianya diperiksa pada Selasa.
Namun karena berhalangan, Cak Imin meminta untuk penjadwalan ulang.
Mantan Menteri Tenaga Kerja periode 2009 hingga 2014 ini akan hadir.
Sebagai saksi dalam penyelidikan kasus dugaan korupsi.
Pengadaan Sistem Proteksi Tenaga Kerja Indonesia di Kementerian Tenaga Kerja.
Saya nggak ikut berinterpretasi.
Saya siap memberi keterangan apa pun permintaan.
Nanti saya cek undangannya, saya cek lagi.
Sementara itu, pengurus besar Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia.
Mengaku siap mengawal Cak Imin terkait pemeriksaannya oleh KPK.
Hari ini juga kita menyimpan tanda tanya sebetulnya.
Dan kita sedang
Kaji secara hukum dan kebijakan publik.
Karena bagi kami janggal ya.
Kasus sekitar 11 tahun yang lalu.
Dengan momentum politik hari ini, saya kira hal yang janggal.
PB PMII juga tengah membuat kajian hukum dan kebijakan publik.
Soal pemeriksaan Cak Imin oleh KPK yang dinilai janggal.
Hingga syarat dijadikan alat politik untuk menjegal seseorang.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Syifa Hanifah.
Di gedung KPK Jakarta.
Selamat pagi, Syifa.
Pukul berapa KPK akan menjadwalkan pemanggilan terhadap Muhaimin Iskandar?
Dan apa saja materi yang akan digali oleh KPK terhadap Muhaimin Iskandar?
Selamat pagi, Maggie.
Betul sekali bahwa hari ini Kamis 7 September.
Ini KPK melakukan pemeriksaan kepada Muhaimin Iskandar.
Ataupun Cak Imin sebagai saksi terkait dengan kasus dugaan korupsi.
Pengadaan sistem proteksi TKI di lingkungan Kementerian Ketenagakerjaan tahun 2012 lalu.
Namun memang sejak tadi pagi hingga saat ini masih belum adanya tanda-tanda.
Kedatangan dari pihak saksi maupun dari pihak lainnya yang harusnya dilakukan pemeriksaan.
Kemudian memang sebelumnya hari Selasa tanggal 5 September.
Ini seharusnya dilakukan pemeriksaan.
Namun pada saat itu Cak Imin belum bisa menghadiri pemeriksaan tersebut.
Karena memang adanya penugasan keluar kota terkait dengan jabatannya sebagai Wakil Ketua DPR RI.
Dan memang untuk hari ini pemeriksaan akan menggali terkait dengan informasi.
Dan juga keterangan dengan adanya kasus dugaan korupsi sistem proteksi TKI.
Di mana pada saat 2012 ini Cak Imin menjabat sebagai Menteri Ketenagakerjaan.
Cak Imin dipanggil sebagai saksi.
Namun memang opsi pemanggilan ini tidak hanya dilakukan atau dilayangkan kepada Cak Imin saja.
Namun ada sejumlah pihak lainnya.
Dan hingga kini KPK telah menetapkan 3 orang tersangka yang masih belum diketahui identitasnya.
Yaitu dua di antaranya dari ASN ataupun aparatur sipil negara.
Dan satu di antaranya dari pihak swasta.
Masih belum diketahui juga.
Untuk jam pemeriksaannya karena hingga kini dari pagi juga masih belum ada tanda-tanda kedatangan.
Kemudian juga jika kita melihat kronologinya.
Memang sejak awal Agustus sudah dilakukan penyidikan.
Dari tanggal 8 Agustus, pihak KPK sudah melakukan penggeledahan kedua tempat.
Yaitu yang pertama di kantor Kemnaker.
Gedung Kemnaker di Jalan Gatot Subroto, ini di ruangan salah satu ruangan di gedung A.
Kemudian juga tempat kedua itu di salah satu rumah di.
Taman Kota Bekasi yang masih belum diketahui siapa pemiliknya.
Dan belum diketahui pula apa atau hasil temuannya.
Kemudian juga di tanggal 24 Agustus.
Ini KPK telah bekerja sama dengan Ditjen Imigrasi untuk melakukan pencegahan ke luar negeri.
Kepada tiga orang yang terkait dengan kasus ini.
Namun belum diketahui statusnya apakah sudah ditetapkan tersangka atau tidak.
Namun memang pencegahan ke luar negeri ini sudah ditetapkan selama 6 bulan ke depan hingga Februari 2000.
Kemudian juga penggeledahan kedua dilakukan tanggal 29 Agustus.
Di salah satu rumah di Gorontalo, yaitu rumah salah satu politisi PKB.
Yaitu Reina Isman, yang mana memang Reina Isman ini sudah dilakukan pemeriksaan terlebih dahulu.
Yaitu di kemarin hari Senin tanggal 4 September ini.
Terkait dengan kasus dugaan korupsi sistem proteksi TKI ini.
Yang sebagai saksi pula dilakukan di Gedung Merah Putih KPK ini.
Baru tanggal 31 Agustus KPK melayangkan surat pemanggilan kepada Cak Imin.
Untuk seharusnya dilakukan Selasa kemarin tanggal 5.
Namun memang karena adanya halangan bertugas keluar kota.
Sehingga dijadwalkan hari ini.
Namun sebetulnya pula Maggie, hari ini seharusnya KPK ada agenda lain.
Namun Cak Imin juga tetap bersikeras untuk datang hari ini.
Namun kita masih menunggu kedatangannya.
Selain itu memang yang menjadi pertanyaan, Maggie,
Bahwa kasus dugaan korupsi ini terjadi 11 tahun lalu.
Dan tentunya menjadi pertanyaan kenapa 11 tahun kemudian baru dilakukan penyidikan.
Namun KPK ini telah membantah bahwa adanya unsur politisi.
Karena memang bertepatan tanggal 2 kemarin ini.
Anies dan juga Cak Imin mendeklarasikan dirinya sebagai capres cawapres.
untuk pemilihan dua ribu dua puluh empat
Namun memang KPK telah membantah.
Mengklaim membantah bahwa pemeriksaan ini berhubungan dengan unsur politisi.
Namun kita masih akan menunggu update selanjutnya, Maggie.
Terkait dengan kasus dugaan korupsi.
Yang menyangkut Cak Imin sebagai saksi.
Baik, kami akan terus memantau pemeriksaan Muhaimin Iskandar.
Terima kasih Syifa atas laporan Anda.
Dan selamat bertugas kembali.
CNN Indonesia Business dan Referensi akan kembali dengan informasi menarik lainnya.
Tetaplah bersama kami.
Sama-sama, sampai ketemu nanti.